Terima kasih masih bersama kami.
Salah satu hak bagi pejalan kaki atau pedestrian adalah tersedianya trotoar yang bisa digunakan secara aman dan nyaman.
Namun nyatanya tak semua kebutuhan itu bisa terpenuhi.
Bahkan di kota besar seperti Bandung, ibu kota Provinsi Jawa Barat.
Trotoar merupakan satu dari ciri kebudayaan maju dan identitas sebuah kota besar.
Tak ayal, kota-kota besar menjadikan trotoar sebagai satu syarat penting menuju kota dengan konsep ramah lingkungan bagi warganya.
Kota Bandung misalnya, salah satu kota besar di Indonesia.
Sejak beberapa tahun terakhir, perbaikan trotoar menjadi salah satu fokus dari penataan kota.
Hal ini terlihat di Jalan Asia Afrika, Dago, dan Jalan Riau.
Namun sayang, tidak sedikit trotoar yang sudah diperbaiki malah berubah fungsinya.
Pasar Baru adalah salah satu lokasi yang mendongkrak.
Perekonomian di Kota Bandung.
Tapi Anda bisa lihat, karena hal itu para pedagang kaki lima mencoba menginvasi tempat trotoar yang seharusnya dipergunakan untuk berjalan.
Padahal ini adalah salah satu lokasi yang harusnya bebas dari para pedagang kaki lima.
Warga pun mengeluhkan trotoar yang sudah beralih fungsi.
Sangat mengganggu sekali, apalagi kalau misalnya lagi jalan.
Jadi ya membuat resah juga sih.
Soalnya suka ngebut.
Juga kalau lagi macet gitu, macet banget.
Suka nggak mikir-mikir dulu, langsung aja gitu belok.
Jadi sangat mengganggu sekali.
Kalau menurut saya sih kurang pada tempatnya ya.
Karena para pejalan kaki jadi keganggu.
Jadi kita pejalan kaki itu jadi di jalannya di jalan.
Yang akhirnya kita jadi terpaksa terganggu dengan kendaraan yang ada di jalan gitu.
Ya, sangat berbahaya sih menurut saya.
Harusnya sih ada penempatannya untuk PKL-PKL di sini.
Misalnya di tempat apa sih komplek rumah sebelah ini kan ada gang-gang gitu kan.
Harusnya di situ ditertibkan aja gitu harusnya.
Sejumlah relokasi pedagang kaki lima di trotoar berulang kali dilakukan.
Tapi ketika tidak ada pengawasan dan penindakan berat,
Kembali, celah untuk alih fungsi trotoar terjadi lagi.
Saya kira tidak mungkin ya.
Karena kami melakukan pemantauan itu satu hari dua kali gitu ya.
Dengan cara patroli, kemudian dengan cara infanteri gitu ya.
Saya kira tidak ada istilah ketika ditertibkan kembali lagi, tidak ada.
Karena kami juga melakukan pemantauan secara sehari dua kali.
Kemudian juga bahwa sanksi ini cukup keras gitu.
Kami saja melakukan pembebanan biaya paksa ini sampai akhir bulan ini.
Sekitar kurang lebih dapatlah 3 juta gitu ya.
Dengan pembenahan biaya paksa mereka dikenakan biaya paksa itu sekitar 1 juta gitu ya.
Syarat trotoar yang baik mampu memberikan layanan fungsi bagi pejalan kaki.
Baik penempatannya ataupun dimensi yang tidak mengganggu fungsi jalan raya.
Tim Liputan, Bandung.